Untuk memeriahkan liburan sekolah, salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya
Memanjakan puluhan anak dengan bermain bersama tokoh kartun Doraemon dan kawan-kawan.
Ya, selain larut dalam gelak tawa, mereka juga bisa menari dan menyanyi bersama tokoh kartun idolanya.
Inilah aksi kocak Doraemon dengan kawan-kawannya.
Mulai dari Nobita, Giant, Suneo, Shizuka, hingga Dorami.
Ya, tokoh karakter Doraemon dan kawan-kawannya sengaja didatangkan langsung dari negaranya Jepang.
Oleh salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya untuk mengisi libur sekolah.
Alhasil, puluhan anak-anak ini pun larut dalam gelak tawa dalam sejumlah aksi yang ditampilkan.
Selain menikmati keseruan, anak-anak ini juga bisa bernyanyi dan menari dengan tokoh kartun idolanya ini.
Kamu juga ikutan nari nggak tadi sama Doraemon?
Baru pertama kali lihat Doraemon nggak ini? Iya.
Tidak hanya sekedar pertunjukan, namun dalam aksi kali ini.
Para anak-anak diajak belajar mengenal cerita persahabatan.

Doraemon ini penuh dengan nilai-nilai human ya, artinya nilai friendship, lalu nilai tolong-menolong dan sebagainya.
Tidak hanya pertunjukan langsung tokoh kartun Doraemon.
Namun pengunjung juga bisa foto bersama Doraemon.
Atau sekedar mencoba permainan dengan hadiah berbagai aksesoris bergambar Doraemon.
Francisca Wijaya, Surabaya.